Kita akan melihat keseruan pameran otomotif IIMS 2000.
Bersama rekan kami korespondensi Indonesia Albi Pratama.
Halo, selamat siang.
Albi, apa yang kemudian menjadi hal yang menarik atau highlight?
Pada gelaran IIMS hari ini dari para pengunjung?
Selamat siang, Bram.
Hari ini memasuki hari ke-6 penyelenggaraan Indonesia International Motor Show tahun 2022.
Nah, kalau misalnya kemarin-kemarin banyak sekali masyarakat ataupun pengunjung.
Yang datang ke sini untuk melihat produk-produk kendaraan terbaru apa aja sih yang ada di IIMS.
Nah, tidak hanya itu.
Masyarakat ataupun pengunjung yang datang juga bisa melihat beberapa aksesoris yang dijual.
Dan juga melihat beberapa hasil karya produk-produk kendaraan berbasis energi listrik.
Dari mahasiswa-mahasiswa dari sejumlah perguruan tinggi yang ada di Indonesia.
Seperti misalnya di sebelah kiri saya nih, ada dari Politeknik Negeri Jakarta dengan mobil formulanya.
Bisa dilihat Bram sebelah kiri.
Ini sudah ada beberapa.
Sertifikat ataupun penghargaan yang sudah diraih.
Itu artinya beberapa produk-produk ataupun karya-karya mahasiswa di sini.
Sudah bisa mendapatkan prestasi yang baik dalam skala nasional.
Dan juga saya akan melihatkan sebelah kiri saya ini ada lagi.
Ini juga mobil formula dari Politeknik Negeri Bandung.
Beberapa sertifikat dan juga piagam penghargaannya juga bisa dilihat di sini.
Kalau misalnya kita lihat dua mobil ini memang punya kemiripan ya.
Tetapi untuk spesifikasinya bisa dikatakan berbeda.
Walaupun sama-sama punya desain seperti mobil formula.
Bisa mengikuti ajang balap seperti misalnya balap adu cepat, slalom, dan lain sebagainya.
Nah, setelah dari PNJ dan juga Politeknik Negeri Bandung,
Di sini juga ada Universitas Islam Indonesia atau UII.
Yang menghadirkan tiga produk sekaligus nih, Bram.
Ada motor skuter ya.
Bisa dibilang skuter.
Desainnya bisa dilihat.
Ini murni karya anak-anak universitas.
Ini ada wingletnya ya.
Kalau misalnya dilihat nih mirip sama MotoGP gitu.
Nah, ini ada motor skutiknya.
Lalu juga di sebelah kiri ini ada motor.
Kalau dilihat seperti punya basis motor kopling gitu ya.
Bisa buat bergaya gitu.
Nah, ini juga semuanya berbasis energi listrik.
Nah, yang paling ujung juga ada mobil Formula.
Sama seperti dua mobil sebelumnya.
Di sini juga UI punya mobil formula yang memang sebelumnya pernah diikutkan.
Kepada sejumlah kontes-kontes ataupun acara.
Seperti misalnya acara balap ataupun acara yang memang berkaitan dengan produksi kendaraan berbasis energi listrik.
Untuk mengetahui lebih jauh, nih saya cukup penasaran juga.
Dengan beberapa mobil-mobil ataupun kendaraan prototipe ataupun purwarupa hasil karya anak negeri ini sendiri.
Sudah ada bersama saya dengan Mas Kurniawan ya, Mas.
Mas Kurniawan ini adalah salah satu mahasiswa yang juga menjadi bagian dari tim kendaraan listrik dari Universitas Islam Indonesia sebagai mekanik.
Mas, ini saya tertarik nih sama motor listrik ini nih, Mas.
Kalau motor listrik ini kira-kira spesifikasinya bisa dijelaskan nggak, Mas?
Apa aja spesifikasi yang dipunya.
Mulai dari baterainya, daya jelajahnya.
Jadi untuk motor ini kita menggunakan motor 4 kW.
Kemudian dengan baterai 72 volt 40 Ah.
Untuk jarak tempuh kita bisa lebih dari.
Nah, untuk apa namanya top speednya sendiri dia bisa sampai seberapa kencang sih, Mas?
Untuk top speed kita belum mengecek secara lebih lanjut ya.
Tapi untuk 100 km lebih itu bisa, Mas.
Boleh dong Mas, saya pengen lihat ke sebelah situ.
Boleh, boleh, Mas.
Nah, ini Bram.
Ini bisa jadi kendaraan baru untuk malam mingguan nanti, Bram.
Yang sudah tinggal beberapa hari lagi.
Kalau misalnya saya pengen coba motor ini memungkinkan nggak nih, Mas?
Gimana sih Mas cara ngidupannya nih?
Coba bisa dilihat ke sini supaya Bram di studio bisa melihat.
Oh, ada saklar di sebelah sini ya.
Lihatin dulu Mas saklarnya.
Tadi posisinya seperti apa, Mas?
Seperti ini, Mas.
Kemudian tinggal hidupin aja mesin.
Semuanya menyala ya di sini, mulai dari speedometer segala macam.
Terus ini untuk makainya gimana?
Bisa langsung pakai aja atau gimana?
Bisa langsung pakai aja, Mas.
Bedanya cuman ini buat rem belakang, sebelumnya kopling.
Oke Mas, sebelum saya coba nih, saya pengen tahu dulu untuk bisa membuat satu motor utuh ini, purwarupa ini butuh waktu berapa lama sih Mas?
Dari nol sampai udah jadi bentuk seperti ini.
Dari nol, karena kita ini konversi ya Mas, dari motor BBM ke motor listrik, untuk waktunya sekitar 3 bulan.
Sekitar 3 bulan.
Nah, dari pembuatannya apa sih yang paling susah dari mulai dari mencari bahan-bahannya atau merangkainya atau apa yang kira-kira paling susah dari semua pembuatan ini?
Untuk motor ini kasusnya yang paling susah itu waktu di sasis ya Mas.
jadi ini sasisnya w satu ratus tujuh puluh lima
Kita harus ada perubahan di bagian bawah sini.
Itu untuk dudukan baterai itu, begitu.
Ini berarti udah bisa langsung saya coba nih ya?
Bram, saya akan mencoba ataupun menjajal gimana sih rasanya naik motor listrik hasil buatan teman-teman mahasiswa dari UI ini.
Saya nitip dulu mikrofonnya di sini ya.
Oke, saya coba bawa nih. Arenanya sebenarnya terbatas, tapi ya kita coba aja lah seperti apa.
Sebentar ya, Bram.
Nah, saya putar balik dulu karena lahannya di sini cukup terbatas, jadi saya harus cari-cari angle dulu biar bisa ngerasain gimana sensasi naik motor listrik buatan teman-teman mahasiswa ini.
Bram pasti kepengen nih nyobain motor listrik di sini nih.
Karena area terbatas saya yang penting udah bisa nyoba gimana rasanya.
Sensasi naik motor listrik buatan mahasiswa ini seperti kendaraan listrik, sepeda motor listrik pada umumnya ya.
Jadi nggak ada suaranya, nggak ada emisinya.
Kalau misalnya di accelerate gitu.
Putaran gasnya itu kayak didorong sama jin gitu ya.
Jadi nggak ada suaranya sama sekali gitu.
Jadi saya rasa sih ini cukup potensial ya kalau misalnya diteruskan dan juga nantinya ada dukungan lebih dari pemerintah, dari masyarakat secara luas.
Bahwa kendaraan-kendaraan purwarupa buatan mahasiswa ini kalau misalnya bisa ditekuni, suatu saat nanti saya percaya bisa menjadi salah satu produk yang bisa dikomersialisasi ataupun diproduksi secara massal.
Kita tinggal tunggu aja seperti apa.
Nah, selanjutnya saya akan coba tanya lagi nih ke Mas Kurniawan soal.
Motor ini nanti ke depannya?
Oke, Mas Kurniawan, kita lanjut ngobrol lagi, Mas.
Mas, untuk motor ini sudah bisa dipakai di jalan raya atau belum nih, Mas?
Untuk sementara waktu masih belum bisa, Mas.
Kira-kira untuk bisa mencapai road legal gitu ya, tahapan-tahapan apa aja yang mungkin harus dilewati selanjutnya sama teman-teman mahasiswa?

Untuk kami ini tinggal kita mencari sertifikasi ke Dinas Perhubungan supaya kita tersertifikat untuk membuat motor konversi dari BBM ke motor listrik begitu.
Kalau misalnya udah begitu berarti siap untuk menerima ini ya pesanan-pesanan konversi kendaraan combustion engine ke kendaraan listrik ya?
Iya, siap Mas.
Bram, dari teman-teman mahasiswa menyatakan sudah menyatakan kesiapannya untuk berkontribusi dalam industri otomotif nasional dan kita berharap semoga nanti ke depannya.
Banyak sekali kendaraan-kendaraan berbasis energi listrik yang memang dibuat langsung oleh anak-anak negeri dengan brand-brand dalam negeri, sehingga tidak banyak brand-brand luar yang datang ke Indonesia.
Sehingga kita bisa menjadi raja di negeri sendiri. Begitu, Bram.
Kalau misalnya Anda tertarik datang ke IIMS untuk mencoba, silahkan posisinya ada di Hall C2 ataupun C1 yang bisa diakses di IIMS 2020.
Kembali ke Anda, Bram.
Albi ini rasanya tidak hanya sukses menaiki kendaraan purwarupa listrik, tapi sukses membuat saya iri ingin mencoba tadi ya.
Walaupun motornya garang begitu, speknya Anda katakan tadi untuk laki-laki, tapi tidak ada suara sama sekali yang rasanya menarik perhatian saya.
Nah, yang ingin saya tanyakan, Albi, tadi soal keamanan mungkin belum sempat disinggung begitu ya.
Namun bagaimana soal keamanannya dan bagaimana juga ketika purwarupa ini dibawa ke sana, apakah ini bisa menjadi semacam ada semacam jalur yang bisa lebih cepat didapatkan teman-teman mahasiswa?

Sehingga seperti harapan Albi tentunya, kita tidak hanya merancang purwarupa saja, tapi harapannya.
Dengan izin legalnya sendiri memang tadi disampaikan oleh Mas Kurniawan dari UI menyatakan bahwa memang harus ada beberapa tahapan-tahapan lagi yang harus mereka lalui untuk bisa mendapatkan sertifikasi.
Baik itu uji kelayakannya, lalu juga kapasitas baterai yang digunakan, apakah aman untuk digunakan jarak jauh, apakah menimbulkan potensi bahaya atau tidak, seperti misalnya konsleting, kebakaran, dan lain sebagainya.
Dan juga ada beberapa indikator-indikator lain yang nantinya harus mereka penuhi.
Tetapi bukan hal yang tidak mungkin karena saat ini juga sudah mulai banyak bengkel-bengkel yang bisa memodifikasi, dalam arti ini mengkonversi kendaraan-kendaraan motor yang sebelumnya berbahan bakar bensin, ini menjadi kendaraan-kendaraan berbasis energi listrik.
Dan itu juga sudah didukung oleh pemerintah dalam hal ini oleh Kementerian Perhubungan dan juga Kementerian ESDM.
Jadi bukan tidak mungkin suatu saat para mahasiswa ini bisa ikut serta untuk membuat produk-produk.
Nah, salah satu yang mungkin saya bisa kasih contoh.
Itu adalah salah satunya dari ITS, Universitas Institut Teknologi 10 November, yang sebelumnya bisa berkolaborasi dengan beberapa BUMN dan akhirnya menghasilkan produk seperti misalnya gesit seperti itu.
Nah, bukan hal yang tidak mungkin terkait dengan teman-teman yang ada di sini juga bisa turut serta mengikuti jejak-jejak dari universitas-universitas yang sudah lebih dulu turun ke industri untuk bisa menyempurnakan produk-produk mereka.
Nah, terkait juga dengan keamanan, tadi saya juga sudah tanyakan misalnya baterai listrik yang disimpan di bawah.
Tanki ini posisinya sudah tertutup sehingga bisa meminimalisir cipratan air hujan ketika misalnya digunakan.
Sehingga ini bisa dikatakan sudah mulai advance ya untuk tingkat keamanannya.
Tinggal disempurnakan di beberapa sektor dan saya yakin ini bisa semakin lebih sempurna lagi.
Baik, tentu harapannya ke depan tidak hanya kemudian hanya perwarupa saja, tapi juga bisa menjadi merek yang menjadi peserta di IIMS di tahun-tahun berikutnya.
Terima kasih atas laporan maupun elaborasi.

Korespondensi Indonesia Albi Pratama melaporkan langsung dari IIMS Jakarta. Selamat kembali bertugas.